Saudara-saudara, sampai dengan hari ini kita sudah mencatat beberapa data.
Yang pertama bahwa mulai kemarin satu laboratorium di Wisma Atlet berbasis pada tes cepat molekuler.
Untuk memeriksa antigen sudah kita operasionalkan.
Dan kita sudah mengirim spesimen untuk mengoperasionalkan lebih dari 15 mesin yang lainnya yang tersebar di seluruh Indonesia.
Sebagian cartridge untuk memeriksa sudah berada di jalan dalam rangka untuk mencapai sasaran yang kita berikan.
Dan sebagian juga sudah diterima oleh laboratorium tersebut dan sudah mulai dilaksanakan pemeriksaan.
Sehingga pada hari ini dua sumber pemeriksaan spesimen kita gunakan.
Ada 143.453 spesimen kita pereksa dengan real time PCR.
Yang selama ini sudah jalan.
Sementara 328 spesimen kita pereksa dengan tes cepat molekuler.
Dari keseluruhan pemeriksaan ini kita laksanakan pada sekitar 103.361 orang.
Hasil positif yang kita dapatkan dari real time PCR sebanyak 13.
Sementara dengan menggunakan tes cepat molekuler

Hasil negatif 90.151 dengan real time PCR dan 98 orang dengan menggunakan TCM.
Kasus ODP akumulasi dari awal Maret sebanyak 244.480 orang dan sebagian besar sudah selesai pemantauan.
kasus kepala pemerintah kepala pemerintah kepala pemerintah kepala pemerintah kepala pemerintah
87 orang.
Ini yang akan segera kita percepat pemeriksaannya dengan menggunakan dua metode yang sudah kami sebutkan di atas.
Kasus sembuh, kasus konfirmasi akumulasi COVID adalah 13.112 orang.
Kasus sembuh 2.494 orang.
Kasus meninggal 943 orang.
Dan kabupaten.
Kota terdampak sebanyak 356 orang di 34 provinsi.
Kalau kita perhatikan akumulasi penambahan data adalah bahwa kasus sembuh.
Kasus terkonfirmasi yang kita dapatkan hari ini sebanyak tiga ratus.
Sehingga totalnya menjadi 13.112 orang.
Kasus sembuh bertambah 113 orang.
Sehingga total menjadi
Kasus meninggal bertambah 13 orang sehingga menjadi 943 orang.
Berbagai perguruan tinggi.
Para pakar telah melakukan kajian dengan perhitungan perhitungan matematis.
Tentang perkiraan gambaran pandemi COVID-19 dalam beberapa bulan ke depan.
Kami berterima kasih.
Dan mengapresiasi upaya tersebut.
Optimisme kita untuk meredakan wabah COVID-19 di bulan Juni Juli adalah tantangan kita bersama.
Karena kuncinya adalah kita semua.
Ada di disiplin kita untuk patuh, tetap di rumah.
Untuk patuh tidak bepergian, patuh tidak mudik.
Patuh mencuci tangan dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir.
Patuh untuk selalu menggunakan masker.
Inilah upaya yang bisa kita lakukan.
Manakala perkiraan-perkiraan perhitungan matematika kita.
Akan mereda pada bulan Juni dan Juli.
Kuncinya adalah kita.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian,
Mari kita tetap bersatu, bersama-sama.
Terus menerus untuk melawan COVID ini.
Kita awali dari
Orang per orang.
Kita awali dari tiap keluarga.
Kita awali dari RT, RW desa kita, dan seterusnya.
Karena inilah cara untuk kita lakukan bersama-sama.
Menyelamatkan bangsa ini.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian,
Dan kita komitmen yang kuat.
Bahwa penyelesaian permasalahan ini.
Tergantung kepada kita semua.
Untuk memutus rantai penularan COVID-19.
Oleh karena itu, patuhi.
Ikuti, disiplin, dan konsisten.
Sekian dan terima kasih.